Selanjutnya kita beralih ke informasi tentang kabar duka yang datang dari dunia hiburan.
Di mana penyanyi senior sekaligus presenter Kus Hendratmo dikabarkan meninggal dunia di usia ke-79.
Hal ini dikonfirmasi oleh Nia, manajer dari Bonita yang merupakan anak dari Kus Hendratmo kepada tim cnnindonesia.com.
Nia mengungkapkan kepergian musisi senior ini kemungkinan dikarenakan penyakit jantung yang dideritanya.
Sepanjang karirnya, Koes Hendratmo telah melahirkan sejumlah album.
Tidak hanya itu saja, Kus juga dikenal sebagai pembawa acara televisi.
Salah satunya adalah kuis berpacu dalam melodi yang sempat melambungkan namanya.
Sejumlah warganet pun meluapkan rasa duka di laman Instagram milik Kus Hendratmo.
Dan kami segenap tim CNN Indonesia.
Indonesia juga mengucapkan turut berduka atas meninggalnya Kus Hendratmo.